Daerah Mlangi dikenal sebagai salah satu tempat di Yogyakarta yang religius sejak lebih dari 2,5 abad lalu.
Adalah Masjid Patok Negoro Mlangi yang telah berdiri sejak tahun 17.
Saat Belanda memaksa membelah Mataram Islam menjadi Keraton Kasunanan Surakarta dan Kasultanan Yogyakarta dalam Perjanjian Giyanti.
Sesuai namanya, Patok Negoro berarti batas negara, di mana terdapat 5 masjid serupa di 4 penjuru Yogyakarta.
Masjid yang berlokasi di Kalurahan Nogotirto, Kecamatan Gamping, Kabupaten Sleman ini
Didirikan pertama kali oleh Bendoro Pangeran Hangabehi Sandiyo atau yang dikenal dengan Kiai Nur Iman yang juga dimakamkan di kompleks masjid.
Pada bulan Ramadan, serambi masjid setiap hari digunakan untuk mengaji kitab.
Kuning oleh masyarakat umum hingga waktu berbuka puasa.
Namun di masa lalu, di Serambi inilah tempat untuk mengatur strategi melawan Belanda, termasuk pada Perang Jawa tahun 1825 hingga Sami kula panjenengan sedaya nglampahi ngaturaken
18.30. Inggih punika. Pangeran Diponegoro sering sekali rapat perang di masjid, di Serambi Masjid Pak Negoro ini.
Masjid ini berarsitektur Jawa yang didominasi kayu dan unik.
Dikelilingi dengan kolam air, yang salah satu filosofinya agar setiap orang yang naik ke masjid sudah dalam kondisi suci.
Ketika orang itu duduk-duduk di masjid itu merasa nyaman karena ada kolam yang di situ tentunya ada uapan air yang enak untuk menjadi apa namanya udara itu menjadi lebih sejuk.
Melangi sendiri berasal dari kata mulangi yang berarti mengajar.
Sejak awal, di sini memang sudah menjadi tempat belajar santri dari kiainya hingga diformalkan menjadi pondok pesantren mulai tahun 19.
Kini sudah ada 17 pesantren yang kondisinya terintegrasi dengan masyarakat.
Salah satunya adalah Pondok Pesantren Mahasiswa Aswaja Nusantara.
Awal mula pesantren itu dari rumah.
Jadi ada kiai punya rumah, kemudian ada santri datang.
Membuatkan kamar, kemudian perluasan, perluasan sampai yang kemudian ada yang sudah punya master plan, tapi awalnya itu dari rumah.
Di pesantren mahasiswa Aswaja Nusantara, para santri punya alasan tersendiri ketika memilih mondok di Mlangi.
Saya kebetulan nyantri dari lumayan kecil, dari SMP itu, unsur bahwa pondoknya itu pondok tua itu penting.
Sambil tabarukan, mengharap barokahnya. Gitu.
Ya, saya alhamdulillah tidak menyesal ya, karena setelah masuk sini akhirnya tahu wah ternyata memang Pondok Mlangi ini memiliki sejarah dan nasab yang bagus.
Di pondok itu ada sisi-sisi positifnya yang kemudian diisi dengan hal-hal belajar-belajar agama.
Terus kemudian ya nggak cuma agama doang, kita juga belajar belajar hal-hal umum dari teman-teman kita yang beda jurusan.
Kaya wiridan. Di bulan Ramadan.
Denyut nadi kehidupan ibadah Mlangi dimulai dari sore hari hingga larut malam.
Kegiatannya beragam seperti salat wajib dan tarawih berjamaah hingga mengaji berbagai macam kitab.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sunan Kalijaga adalah salah satu wali songo yang menyebarkan Islam di Pulau Jawa.
Makam Sunan Kalijaga yang terletak di Kabupaten Demak selalu ramai dikunjungi peziarah.
Sunan Kalijaga merupakan anggota Wali Songo yang menjadi saksi hidup lahir sekaligus runtuhnya Kerajaan Demak.
Merupakan tempat lahirnya kerajaan Islam pertama dan terbesar di Pulau Jawa.
Tempat yang mendapat julukan sebagai Kota Wali ini menyimpan berbagai jejak sejarah penyebaran Islam di Pulau Jawa dari abad ke-15 Masehi.
Selamat datang di Demak.
Memasang kancing terakhir beskap dan menggunakan blangkon berwarna hitam sambil merapikan diri di depan cermin menjadi kebiasaan Edi Mursalin setiap kali hendak mengunjungi makam sang eyang.
Sebelum berangkat, Edi tak lupa mengambil kunci yang disimpan dengan baik di dalam sebuah kotak kayu.
Kunci ini adalah kunci makam leluhur Edi Mursalin.
Setelah mengantongi kunci, Edi pun meninggalkan rumahnya menuju kediaman terakhir sang leluhur bersama para sentono atau pengawal yang sudah menjemputnya.
Sang Eyang bukanlah sembarang orang.
Edi Mursalin merupakan salah satu keturunan dari Sunan Kalijaga.
Sang tokoh yang namanya masyur sebagai salah satu anggota Wali Songo yang menyebarkan agama Islam di Pulau Jawa.
Juru kunci adalah sebutan bagi Edi Mursalin selama 3 tahun terakhir.
Setelah pengabdiannya selama kurang lebih 30 tahun di makam Sang Eyang,
Edi Mursalin pun terpilih menjadi juru kunci di antara para ahli waris atau kerabat Sunan Kalijaga lainnya.
Betul. Yang menjabat sebagai juru kunci itu harus ya.
Orang di luar ahli waris, harus ahli waris atau kerabatnya Sunan Kalijogo.
Hari ini adalah hari Jumat Pon.
Salah satu hari di mana cungkup atau rumah makam Sunan Kalijaga dibuka untuk peziarah umum.
Hanya hari-hari tertentu saja cungkup bisa dimasuki oleh peziarah umum.
Jumat Pon, Jumat Pahing, Jumat Kliwon, 1 dan 2 Syawal.
Serta Hari Raya Idul.

Dapat menjadi kesempatan bagi peziarah umum untuk masuk ke dalam cungkup Sunan Kalijaga.
Di luar dari hari tersebut, para peziarah hanya bisa berdoa di halaman cungkup.
Illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Sebelum dibuka, Edi beserta rombongan Sentono dan ahli waris lainnya duduk di depan pintu cungkup.
Untuk mengadakan tahlilan, memanjatkan doa.
Kepada Yang Kuasa untuk para leluhur yang telah pergi.
Dan waktunya pun tiba.
Edi melangkah ke pintu cungkup dan bersujud memohon doa sebelum kunci dimasukkan ke dalam lubang pintu.
cungkup itu akan menjadi desa yang sedang diadakan oleh para peziarah

Di dalam cungkup terdapat 10 makam yang terdiri dari ayah Sunan Kalijaga,
Sunan Kalijaga beserta istrinya Dewi Arafa Retno.
Adik Sunan Kalijaga Dewi Rosowulan.
Empat anak Sunan Kalijaga.
Dan 2 Abdi Kinasih.
Sebagai salah satu orang yang berperan dalam penyebaran agama Islam di Pulau Jawa,
Makam Sunan Kalijaga selalu dibanjiri para peziarah dari berbagai daerah.
Bahkan negara.
Bagi sebagian orang, sebagai seorang muslim, berziarah ke makam Sunan Kalijaga bahkan sudah menjadi sebuah kewajiban.
Tak hanya itu, bagi mereka yang mendapatkan kesempatan masuk ke dalam cungkup dan berdoa sambil memegang makam Sunan Kalijaga menjadi sebuah pengalaman spiritual yang tak akan terlupakan.
Pokoknya terharu banget pokoknya. Kadang-kadang kan nggak orang-orang itu nggak pernah bisa masuk gitu. Alhamdulillah saya setelah dua kali.
Saya ada mimpi gitu, pokoknya harus katanya yang ketiga kalinya harus bisa masuk.
Tak sedikit yang percaya bahwa doa yang dipanjatkan di makam wali Allah ini akan dijabah.
Penyebaran agama Islam di Pulau Jawa tak bisa lepas dari jasa para tokoh ulama Wali Songo.
Salah satunya adalah Raden Syahid atau yang lebih dikenal dengan nama Sunan Kalijaga.
Perannya dalam membangun kerajaan Islam pertama dan terbesar di Pulau Jawa membuatnya menjadi tokoh yang dikagumi, dihormati, bahkan dimuliakan.
Selanjutnya, CNN Indonesia News Hour akan kembali bersama rekan saya Benny Dermawan.
Saya Rizky Harisnanda pamit undur diri. Selamat siang dan sampai jumpa.
2 menit. 25 ya.
Halo, selamat siang.
Tika Birimau ya?
Di dalam kayak ini.
Kayak lagi di Arab.
Selamat siang, Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia News Hour bersama saya, Benny Darmawan.
Minggu siang DPP Partai Amanat Nasional PAN menggelar
Turut dihadiri oleh Presiden Joko.
Widodo dan sejumlah petinggi partai lainnya. Kita segera tergabung.

Ramadan di mana Partai Amanat Nasional atau PAN.
Ini yaitu di antaranya adalah.
Ketua Umum Partai Golkar yaitu Airlangga Hartarto. Kemudian yang telah hadir terpantau ada.
Perjuangan Megawati.
selamat siang anda kembali menyaksikan siaran indonesia news hour bersama saya bini dermawan
minggu siang dpp partai amanat nasional pan mengelar silaturahmi ramadan di kantor dpp pan di kalibata pancoran jakarta selatan
silaturahmi turut dihadiri oleh presiden joko widodo dan sejumlah petinggi partai lainnya
Solusi atas permasalahan bangsa. Dan memang dalam hal ini PAN sendiri berkomitmen untuk
selamat siang tika tika apakah silaturahmi ini masih berjalan dan apa sebenarnya poin utama dari acara pada siang hari ini tika

dan saat ini sedang berjalan acara yaitu silaturahmi ramadan di mana partai amanat nasional atau pan ini menjadi tuan
Dibicarakan tadi, Tika?
Benny, bisa diulang pertanyaan Anda?
Ya, baik Tika, tadi pada saat para pejabat ini datang ke DPP PAN,
Apakah Anda sempat berbicara begitu dengan sejumlah pejabat partai yang diundang?
Dan menanyakan apa sebenarnya yang menjadi pembahasan utama dari pertemuan pada siang hari ini, Tika.
Ya, Benny, dari awal di pertemuan dimulai hingga saat ini memang belum ada statement secara resmi.
Dari empat ketua umum partai politik koalisi pemerintah yang telah hadir di kantor DPP PAN kawasan Jakarta Selatan.
Begitu juga dengan statement dari Presiden Joko Widodo terkait apa saja agenda atau pembahasan politik yang dibahas pada siang hari ini.
Di sini selain menjalankan acara atau agenda silaturahmi Ramadan dengan tuan rumah.
Namun kalau kita melihat atau mendengar sedikit cuplikan tadi bahwa dalam pidatonya Presiden Joko Widodo ini.
Sempat menyinggung terkait dengan elektabilitas beberapa nama-nama calon bakal calon yang saat ini sudah mulai ramai. Dia.
Presiden Joko Widodo sendiri sempat menyebut terkait dengan elektabilitas yang dimiliki oleh Prabowo Subianto.
Namun untuk detailnya sendiri memang belum bisa dibahas atau diulas.
Kami masih menunggu statement resmi atau statement dari baik Presiden Joko Widodo maupun dari empat ketua umum partai politik koalisi pemerintah yang hadir pada siang hari ini.
Apa saja poin-poin penting yang dibahas nantinya tentu saja terkait dengan jelang pemilu 2024.
Baik, Tika Beremau, terima kasih banyak untuk laporan Anda dari DPP PAN terkait dengan silaturahmi Ramadan pada siang hari ini.
Selamat bertugas kembali.
Kelompok remaja yang hendak membangunkan sahur warga diserang secara membabi buta oleh puluhan pengendara motor yang membawa senjata tajam di Ciputat Timur, Tangerang Selatan, Sabtu dini hari.
Akibatnya seorang remaja menderita luka sabetan senjata tajam hingga jari kelingkingnya hampir putus.
Puluhan pengendara sepeda motor tiba-tiba berhenti dan menyerang sekelompok remaja yang tengah berkeliling membangunkan warga bersantap sahur.
Kelompok penyerang bahkan masuk permukiman.
Menyebabkan para remaja dan anak-anak kocar kacir menyelamatkan diri.
Serangan terhenti setelah warga yang mendengar kegaduhan mulai keluar rumah.
Para penyerang mempersenjatai diri dengan celurit, golok, bambu hingga tongkat golf.
Sahur, tiba-tiba ada sekumpulan anak-anak pakai sepeda motor.

Masih, cuman.
Singkat, dia pun menyerang.
Bahkan anak-anak juga pada lari.
Pasca kejadian, polisi mendatangi lokasi kejadian dan memeriksa sejumlah saksi.
Hingga berita ini disusun, pihak kepolisian belum bersedia memberikan keterangan terkait peristiwa tersebut.
Fahru Rozi, Tangerang Selatan, Banten.
Seorang anggota polisi yang bertugas di Direktorat Samapta Polda Banten tewas tertembak senjata api miliknya sendiri.
Dugaan sementara almarhum sengaja bunuh diri.
Namun untuk mengungkap motif masih menunggu hasil dari pemeriksaan forensik.
Bribda Dani Krisnahadi, seorang anggota polisi yang bertugas di Direktorat Samapta Polda Banten,
Tewas tertembak senjata api laras panjang miliknya sendiri.
Di rumahnya di Kecamatan Taktakan, Kota Serang, Banten.
Kematian almarhum diketahui saat sang ibu mengajak melaksanakan sahur pada Jumat dini hari.
Saat itu korban tidak kunjung keluar kamar.
Sang ibu tiba-tiba saja mendengar suara letusan sebanyak satu kali dari kamar almarhum.
Mengetahui hal tersebut, ibu almarhum langsung menghampiri kamarnya.
Dari dalam kamar, sang ibu langsung melihat almarhum dalam posisi terlentang sambil melindungi senjata api.
Jenazah almarhum Bribda Dhani kemudian dimakamkan Jumat malam dengan proses pemakaman secara kedinasan.
Usai melewati serangkaian pemeriksaan guna kepentingan penyelidikan.
Kabid Humas Polda Banten, Kombes Pol Didik Haryanto mengatakan dugaan sementara almarhum sengaja bunuh diri.
Namun untuk mengungkapkan motif,
Masih menunggu hasil dari pemeriksaan forensik. Saat ini sebuah senjata api jenis laras panjang milik Bripda Dani telah diamankan oleh polisi.
Adi Mazda, Serang, Banten.
Polda Sumut memeriksa Kepala Unit Pelaksana Teknis atau UPT Samsat Pangururan Kabupaten Samosir.
Terkait kasus penggelapan pajak kendaraan bermotor senilai 2,5 miliar rupiah di Samsat Kabupaten Samosir.
Sementara keluarga almarhum Bripka AS, anggota Satlantas Polres Samosir yang
Kasus ini mengajukan permohonan perlindungan kepada Lembaga Pelindungan Saksi dan Korban.
Penyelidikan kasus penggelapan pajak kendaraan bermotor senilai 2,5 miliar rupiah di Samsat Kabupaten Samosir masih terus berlanjut.
Mengutip cnnindonesia.com, Kabid Humas Polda Sumut Kombes Pol Hadi Wahyudi menyatakan,
Polda Sumut memeriksa Kepala Unit Pelaksana Teknis atau UPT Samsat Pangururan Kabupaten Samosir.
Untuk mendalami kasus ini.
Selain Kepala UPT Samsat Pangururan, sebelumnya penyidik telah memeriksa Kapolres Samosir AKBP Yogi Hardiman.
Dan sejumlah mantan Kapolres Samosir.
Hadi menambahkan penyidik juga memeriksa orang tua dari anggota Satlantas Polres Samosir, Bripka AS.
Yang diduga menggelapkan uang pajak dalam kasus ini.
Bripka AS ditemukan tewas di sebuah tebing di Desa Siogung Agung, Kabupaten Samosir pada 6 Februari 2022.
Bripka AS diduga bunuh diri dengan meminum racun sianida.
Keluarga menilai kematian Bripka AS janggal.
Istri almarhum Bripka AS, Jenny Simorangkir, pada Selasa lalu juga dimintai keterangan di Polda Sumatera Utara.
Terkait kematian suaminya.
Sementara keluarga Bripka AS telah mengajukan permohonan perlindungan kepada Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK.
Wakil Ketua LPSK M. Nasution mengungkapkan.
LPSK masih menelaah permohonan perlindungan tersebut.
Tim dari LPSK juga akan menemui pihak keluarga secara langsung.
Untuk memintai keterangan terkait kronologis kejadian hingga kejanggalan ditemukan dalam kasus tewasnya Bripka AS.
Kita akan melakukan penelaahan, minggu besok akan ketemu dengan keluarga Bripka AS untuk mendalami beberapa informasi.
Terkait kematian tidak wajar Bripka AS, Polda Sumut telah membentuk tim khusus.
Pada minggu lalu, tim Polda Sumut telah melakukan olah TKP ulang di lokasi penemuan jenazah Bripka AS.
Kapolda Sumut Irjen Pol Panca Putra Simanjuntak menyatakan.
Timnya sudah memperoleh informasi terkait bagaimana sianida dipesan dan tiba kepada almarhum Bripka AS.